Gempa dan tsunami Jumat pekan lalu memporak-porandakan bangunan di sejumlah wilayah di Sulawesi Tengah.
Menggunakan kamera drone, tim liputan CNN Indonesia memiliki gambar terkini kawasan kondisi pusat perbelanjaan Palu Grand Mall pasca diterjang tsunami. Saat
gempa dan tsunami jumat pekan lalu memporak porandakan bangunan di sejumlah wilayah di sulawesi tengah
Ombak tsunami yang datang dari arah pantai Teluk Kota Palu yang menghantam begitu derasnya pusat perbelanjaan Palu Grand Mall dan kawasan di sekitarnya. Seorang warga berhasil merekam peristiwa tersebut. Inilah rekaman video amatir seorang warga saat tsunami datang menerjang Palu.

Hari ke-8 setelah diterjang tsunami, jejak kerusakan masih terlihat.
Derasnya terjangan gelombang tsunami menyapu bersih bangunan permanen seperti jajaran restoran dan kafe, serta permukiman warga.
Kendaraan yang hancur dan puing-puing bangunan masih berserakan.
Rongsokan kendaraan yang rusak berat terlihat di area parkir pusat perbelanjaan.
Ada pula yang terseret gelombang tsunami ke tengah pemukiman warga.
Aktivitas perekonomian di kawasan pusat bisnis Palu Grand Mall di Jalan Diponegoro, Palu Barat hingga Sabtu sore belum pulih.
Teddy Zuhari, Palu, Sulawesi Tengah.